Ya, memang tak ada batasan usia untuk menimba ilmu.
Ungkapan tersebut juga sangat tepat dalam suasana Ramadan di Masjid Agung Payaman, Magelang, Jawa Tengah.
Bagaimana tidak, selama bulan suci Ramadan, ratusan santri yang berusia lanjut masih bersemangat menimba ilmu agama. Selama bulan suci Ramadan, santriwan maupun santriwati yang rata-rata berusia di
Berbagai kegiatan keagamaan di Pondok Pesantren Sepuh yang berada di Masjid Agung Payaman, Kecamatan Secang, Magelang, Jawa Tengah. Ratusan santriawan dan santriwati yang datang dari berbagai daerah ini mengikuti kegiatan keagamaan, di antaranya pemahaman Islam dari isi Al-Quran, pengajian, dan sholat.
Berjamaah. Tidak ada fasilitas khusus di Pondok Sepuh ini, namun demikian mereka rela nyantri jauh dari keluarga selama bulan suci Ramadan. Para santri mengaku senang bisa mengikuti pengajian di Ponpes Sepuh ini. Selain bisa mendekatkan diri dengan Tuhan, juga bisa menambah ilmu agama Islam.
Yang dilakukan oleh Ida Haryani yang berusia 62 tahun.
Warga Jayapura, Papua ini rela meninggalkan keluarganya selama bulan suci Ramadan untuk menuntut ilmu agama.
Lihat dari ini, Pak, dari Google, kita cari-cari pesantren ini.
Ibu dari mana, Bu?
Saya dari Papua. Kale.
Di Pondok Pesantren Sepuh Payaman ini, para santriawan dan santriwati dididik.
Hidup mandiri, mulai dari mempersiapkan bekal sahur hingga berbuka puasa. Niku nek arep salat kudu disikili.
Bahkan tempat untuk tidur pun harus berbagi dengan yang lain di serambi masjid.
Masjid Agung Payaman sendiri didirikan oleh almarhum Kiai Muhammad Romo Agung atau Mbah Siraj sekitar tahun 19.
Sedangkan untuk Pondok Sepuh ini mulai digelar sejak tahun 80-an yang berawal dari sebuah pengajian rutin.
Namun lama-kelamaan, para santrinya bertambah banyak dan umumnya
Adalah santri berusia lanjut.
Jadi dari dulu memang kegiatan ibadah peminatnya itu dari orang-orang yang lansia.
Jadi lansia semua.
Entah mengapa itu awal-awalnya saya nggak tahu.
Kebanyakan kok lansia semua gitu loh.
Nggak ada iklannya, nggak ada.
Promosi atau iklan ini.
Bagi lansia-lansia yang ingin beribadah di Masjid Agung Payaman, tidak ada.
Tapi ya berdatangan sendiri gitu saja.
Selama menuntut ilmu di Ponpes ini, para santri hanya ditarik biaya sebesar Rp50.000.
Yakni untuk pengganti biaya listrik, air, dan kebersihan pondok.
Para santri berharap dengan belajar ilmu agama di Pondok Sepuh Payaman ini, semoga mereka diberikan ketenangan menjalani usia senja.
Trijoko Purnomo, Magelang, Jawa Tengah.